Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mendukung pemerintah.
Menetapkan vaksin booster sebagai syarat vaksin lengkap.
Yang dilakukan Kementerian Kesehatan dengan sejumlah universitas.
Pada bulan Maret 2020.
Data panel menunjukkan mereka yang mendapatkan vaksin booster.
Mengalami peningkatan antibodi luar biasa.
Dibandingkan yang hanya mendapat vaksin dua kali.
Dalam hasil survei serologis tersebut juga mendapatkan data.
Tingkat kekebalan tubuh masyarakat di Pulau Jawa terhadap COVID-19.
Sudah mencapai 99,2%. Orang yang di booster itu akan jauh lebih terlindung daripada yang belum gitu. Nah, maka karena itu ya tentu sangat benar itu ya kalau pengertian vaksin lengkap itu bukan yang
Dua kali. Ya, jadi bisa diartikan bahwa yang dimaksud vaksin lengkap itu.
Adalah mereka yang sudah dilakukan booster.
yang sudah mengalami booster. Jadi sudah 3 dosis minimal.
Jadi itu memang ada dasar hasil surveinya gitu ya.
Dan kita bisa melihat, dan itu sudah dilansir oleh Kementerian Kesehatan.
Sejumlah warga Jakarta pun mengaku setuju.
Jika vaksin booster ditetapkan sebagai syarat vaksin lengkap.
Ini bukan setuju nggak setuju.
Tapi kalau tujuannya untuk kebaikan seluruh masyarakat Indonesia.
Support banget, setuju banget.
Jauh ada komentar, biasa kan ada pro kontra.
Tapi kalau saya, kalau itu untuk kebaikan Indonesia, Indonesia sehat, setuju.
Setuju sih, itu salah satu buat perjalanan kita.
Mungkin buat aktivitas kita juga di luar rumah.
Bagi saya setuju ya, Mas, karena.
Sekarang ini di mana-mana persyaratannya semua pakai vaksin gitu.
Jadi untuk memudahkan kita dalam segala hal.
Saya setuju saja dengan program pemerintah.
Karena kan katanya kalau mau apa pun sekarang harus ada vaksin ketiga gitu.
Jadi kan ya kalau emang itu baik ya udahlah kita ikutin aja gitu.
Namun epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengingatkan,
Masyarakat harus tetap menerapkan protokol kesehatan.
Meski sudah mendapatkan vaksin booster.
Menurut Windu, penerapan protokol kesehatan adalah pencegahan terbaik tertular dari COVID-19.
Arief Kurniawan, Edwin Arman, Jakarta.